Urusan penyederhanaan perizinan, urusan persyaratan investasi, urusan ketenagakerjaan,
Urusan pengadaan lahan, urusan kemudahan berusaha, urusan dukungan riset dan inovasi,
Urusan administrasi pemerintahan, urusan pengenaan sanksi, urusan kemudahan pemberdayaan dan perlindungan UMKM.
Urusan investasi dan proyek pemerintah, serta urusan kawasan ekonomi.
Dalam rapat terbatas tersebut, saya tegaskan mengapa kita membutuhkan Undang-Undang Cipta Kerja.
Pertama, setiap tahun ada sekitar 2,9 juta penduduk usia kerja baru, anak muda yang masuk ke pasar kerja.
Sehingga kebutuhan atas lapangan kerja baru sangat-sangat mendesak.
Apalagi di tengah pandemi, terdapat kurang lebih 6,9 juta pengangguran dan 3,5 juta pekerja terdampak pandemi COVID-19.
Dan sebanyak 87% dari total penduduk bekerja memiliki tingkat pendidikan setingkat.
Di mana 39% berpendidikan sekolah dasar.
Sehingga perlu mendorong penciptaan lapangan kerja baru, khususnya di sektor padat karya.
Jadi, Undang-Undang Cipta Kerja bertujuan untuk menyediakan lapangan kerja sebanyak-banyaknya.
Bagi para pencari kerja serta para pengangguran.
Kedua, dengan Undang-Undang Cipta Kerja akan memudahkan masyarakat, khususnya usaha mikro kecil.
Untuk membuka usaha baru.
Regulasi yang tumpang tindih dan prosedur yang rumit dipangkas.
Perizinan usaha untuk usaha mikro kecil UMK tidak diperlukan lagi.
Hanya pendaftaran saja.
Pembentukan PT atau perseroan terbatas juga dipermudah.
Tidak ada lagi pembatasan modal minimum.
Pembentukan koperasi juga dipermudah.
Jumlahnya hanya 9 orang saja.
Koperasi sudah bisa dibentuk.
Kita harapkan akan semakin banyak.
Koperasi-koperasi di tanah air.
UMK, usaha mikro kecil yang bergerak di sektor makanan dan minuman.
Sertifikasi halalnya dibiayai pemerintah.
Izin kapal nelayan penangkap ikan misalnya.
Hanya ke unit kerja Kementerian KKP saja.
Kalau sebelumnya harus mengajukan ke Kementerian KKP.
Kementerian Perhubungan, dan instansi-instansi yang lain.
Sekarang ini cukup dari unit di Kementerian KKP saja.
Ketiga, Undang-Undang Cipta Kerja ini akan mendukung upaya pencegahan dan pemberantasan korupsi.
Ini jelas karena dengan menyederhanakan.
Dengan mengintegrasikan ke dalam sistem perizinan secara elektronik.
Maka pungutan liar, pungli, dapat dihilangkan.
Namun, saya melihat adanya unjuk rasa penolakan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang pada dasarnya dilatar belakangi oleh disinformasi mengenai substansi dari undang-undang ini.
Dan hoax di media sosial.
Saya ambil contoh, ada informasi yang menyebut tentang penghapusan UMP.
Upah minimum provinsi.
UMK, upah minimum kota kabupaten.
UMSP, upah minimum sektoral provinsi.
Hal ini tidak benar.
Karena faktanya upah minimum regional UMR tetap ada.
Ada juga yang menyebutkan bahwa upah minimum dihitung per jam.
Ini juga tidak benar.
Tidak ada perubahan dengan sistem yang sekarang.
ini juga tidak benar
Upah bisa dihitung berdasarkan waktu dan berdasarkan hasil.
Kemudian adanya kabar yang menyebutkan bahwa semua cuti.
Cuti sakit, cuti kawinan, cuti khitanan, cuti baptis, cuti kematian, cuti melahirkan.
Dihapuskan dan tidak ada kompensasinya.
Saya tegaskan juga.
Ini tidak benar.
Hak cuti tetap ada dan dijamin.
Kemudian apakah perusahaan bisa mem-PHK kapan pun secara sepihak?
Ini juga tidak benar.
Yang benar, perusahaan tidak bisa me-PHK secara sepihak.
Kemudian juga pertanyaan mengenai benarkah jaminan sosial.
Dan kesejahteraan lainnya hilang.
Yang benar, jaminan sosial tetap ada.
Yang juga sering diberitakan tidak benar adalah mengenai dihapusnya AMDAL.
Analisis mengenai dampak lingkungan.
Itu juga tidak benar.
AMDAL tetap ada.
Bagi industri besar.
Harus studi AMDAL yang ketat.
Tetapi bagi UMKM,
Lebih ditekankan pada pendampingan dan pengawasan.
Ada juga berita mengenai Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Mendorong komersialisasi pendidikan.
Ini juga tidak benar.
Karena yang diatur hanyalah pendidikan formal.
Di kawasan ekonomi khusus, di KEK.
Sedangkan perizinan pendidikan tidak diatur.
Di dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Apalagi perizinan untuk pendidikan di pondok pesantren.
Itu tidak diatur sama sekali dalam Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Dan aturannya yang selama ini ada tetap berlaku.
Kemudian diberitakan bahwa keberadaan bank tanah.
Bank tanah ini diperlukan untuk menjamin kepentingan umum.
Kepentingan sosial, kepentingan pembangunan nasional.
Pemerataan ekonomi dan konsolidasi lahan.
Ini sangat penting untuk menjamin akses masyarakat.
Terhadap kepemilikan tanah, kepemilikan lahan.
Dan kita selama ini tidak memiliki bank tanah.
saya terima kasih
Saya tegaskan juga bahwa Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Tidak melakukan resentralisasi kewenangan dari pemerintah daerah.
Ke pemerintah pusat, tidak, tidak ada.
Perizinan berusaha dan pengawasannya tetap dilakukan.
Oleh pemerintah daerah sesuai dengan NSPK.
Norma, standar, prosedur, dan kriteria.
Yang ditetapkan pemerintah pusat.
Ini agar dapat tercipta standar pelayanan.
Yang baik di seluruh daerah.
Dan penetapan NSPK ini dapat nanti akan diatur.
Di dalam PP atau peraturan pemerintah.
Selain itu, kewenangan perizinan untuk non perizinan.
Berusaha tetap ada di Pemda, sehingga tidak ada perubahan.
Bahkan kita melakukan penyederhanaan.
Melakukan standarisasi jenis dan prosedur berusaha di daerah.
Dan perizinan berusaha di daerah diberikan batas waktu.
Ini yang penting di sini.
Permohonan perizinan dianggap disetujui.
Bila batas waktu telah terlewati.
Saya perlu tegaskan pula bahwa Undang-Undang Cipta Kerja ini
Memerlukan banyak sekali peraturan pemerintah atau PP.
Dan peraturan presiden atau perpres.
Jadi setelah ini akan muncul PP dan Perpres.
Yang akan kita selesaikan paling lambat 3 bulan setelah diundangkan.
Kita pemerintah membuka dan mengundang.
Masukan-masukan dari masyarakat.
Dan masih terbuka usulan-usulan dan masukan dari daerah-daerah.
Pemerintah berkeyakinan melalui Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Jutaan pekerja dapat memperbaiki kehidupannya.
Dan juga penghidupan bagi keluarga mereka.
Dan kalau masih ada, jika masih ada ketidakpuasan,
Terhadap Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Silahkan mengajukan uji materi atau judicial review.
Melalui MK, Mahkamah.
Konstitusi. Sistem ketatanegaraan kita memang mengatakan seperti itu.
Jadi, kalau masih ada yang tidak puas dan menolak,
Silahkan diajukan uji materi ke MK.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah keterangan pers yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo mengenai rancangan Undang-Undang Cipta Kerja. Ini adalah pernyataan secara resmi yang disampaikan Presiden secara terbuka. Kemarin Presiden berada di Kalimantan Tengah pada saat demonstrasi secara besar-besaran dan berakhir dengan ricuh di
Bahwa rancangan Undang-Undang Cipta Kerja akan menyediakan lapangan kerja sebanyak-banyaknya dan juga memudahkan masyarakat khususnya UMKM. Ada sisi menyederhanakan syarat-syarat pembentukan regulasi. Kemudahan juga diberikan pada pembentukan perseroan terbatas, koperasi dan unit bisnis lainnya. Penyederhanaan.
Kemudian tadi Presiden juga merespon penolakan dalam unjuk rasa buruh.
Presiden menegaskan berbagai hak buruh tetap dijamin dalam rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Seperti hak cuti dan juga jaminan sosial, pengawasan AMDAL tetap ada namun dalam bentuk pendampingan bagi UMKM.
Kemudian yang terakhir tadi Presiden menyampaikan bagi pihak-pihak yang tidak setuju dengan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Presiden menyarankan melakukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi melalui jalur hukum.
Baik, itu dia tadi keterangan disampaikan oleh Presiden Joko Widodo merespon rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang hingga saat ini masih terus menuai penolakan dari masyarakat.